Kita ke informasi lain, Soeharto, mantan atlet cabang atletik penyandang tunanetra di Surabaya,
Tengah kesulitan biaya hidup di masa tuanya.
Ironi, kehidupan Soeharto kini tidak selaras dengan prestasi dalam mengharumkan bangsa yang telah ia raih di kancah internasional.
Inilah Soeharto, mantan atlet cabang atletik penyandang tunanetra.
Warga Putra CEC Barat, Gang 10 Surabaya.
Soeharto merupakan atlet di era 70-an yang memiliki beragam prestasi.
di antaranya adalah medali perunggu sea games tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Dan medali emas kejuaraan atletik Asia Pasifik di Australia.
Namun sayang, prestasi ini tidak selaras dengan kehidupannya sekarang.
Atlet tunanetra berusia 68 tahun ini kini hidup kekurangan bersama sang istri Astuti.
Wanita berusia 75 tahun ini tengah dirawat di rumah sakit karena penyakit tumor otak akut.
Karena tidak memiliki sanak saudara.
Soeharto bersama sang istri hidup melalui belas kasih warga setempat. Belum ada.
Sama sekali saya. Iya, kalau saya dengarkan.
mendengar adanya atlet berprestasi dengan keterbatasan hidup ini
Perjuangan saya suatu bagaimana sampai titik darah penghabisan perjuangan saya itu. Berat saya sebenarnya, kok bisa begini nasib saya.
Gitu. Terus sama istrinya Bapak? Sekarang istri saya kondisinya seperti itu. Sudah parah sekali, tidak tahu sekarang bagaimana.
namanya pengen kerja nanti ya kita carikan pekerjaan yang gampang
Ini, pemerintah Kota Surabaya melalui Dinas Sosial.
Akan berupaya untuk mencarikan pekerjaan bagi sang.
Atlet. Ya nanti kita lihat kalau dia masih pengen kerja, nanti ya kita carikan pekerjaan yang gampang yang. Tapi kalau nggak bisa, kita juga bisa tangani. Kita nggak tahu kan di itu rumahnya sendiri apa bukan. Kalau bukan rumahnya dia bisa ikut di Griya Werdha atau nanti ya tergantung dia keinginannya apa, kita lihat ya.
Soeharto hanya satu dari banyak atlet berprestasi tanah air.
Yang belum mendapatkan perhatian dari pemerintah.
Masih ada mantan petinju Wongso Suseno.
Mantan pebulu tangkis Yuni Astuti.
Atlet angkat berat Denny Tios.
Mantan pedayung Linha ini.
Dan atlet lainnya yang hidup susah setelah pensiun sebagai atlet.